KPU Sulawesi Utara merilis nama calon legislatif koruptor yang terdapat di wilayahnya.
Meski diumumkan sebagai caleg bekas koruptor, namun para caleg tersebut mengaku optimis dapat memperoleh suara banyak.
KPU telah merilis daftar caleg bermasalah.
Sebanyak 49 calon legislatif dan calon DPD berstatus mantan napi korupsi alias eks-koruptor.
Empat di antaranya berada di wilayah KPU Sulawesi Utara.
Yakni Darmawati Dareho, Heri Kereh, Mike Nangka, dan Syahrial Damopoli.
Darmawati Dareho adalah caleg yang pernah tersandung masalah kasus suap proyek Kementerian Perhubungan pada 2009.
Darmawati mengatakan bahwa ia tidak bermasalah dengan rilis KPU RI tersebut.
Darmawati tetap optimistis bisa dipilih oleh konstituennya di wilayah Bunaken, Kepulauan, dan Bunaken serta Timingting di Kota Manado.
Untuk saya nggak masalah.
Kembali ke kepercayaan masyarakat dan kepribadian caleg itu sendiri.
Seberapa besar sih yang caleg itu perbuat menjolimi negara? Bagi saya tidak masalah.
Dalam kasus saya, walaupun saya dijerat dengan aturan KPK, tidak ada satu rupiah uang negara pun yang saya ambil.
Begitupun dengan Heri Kerih yang tetap optimistis untuk maju sebagai caleg karena sudah terdaftar di KPU.
Tetap optimis untuk maju.
Sebagai calon anggota DPR, karena ini kan sudah daftar calon tetap.
Yang kemudian masyarakat juga sudah memahami apa yang terjadi dengan caleg tersebut.
Nah, oleh sebab itu ya kita biarkanlah masyarakatnya akan memilih.
KPU Sulawesi Utara sudah menyebarluaskan rilis KPU RI tersebut terkait daftar caleg bermasalah dalam bentuk digital melalui media sosial. Pokoknya semangat anti korupsi.
Royke Rarumangkai, Manado, Sulawesi Utara.